Sama-sama, kamu seneng kan?
Gunung tutup awan. Gunungnya tinggi banget kan? Ya. Tuh, ketutup awan dikit. Keren kan?
Kata papa kan, aku kan harus nurut sama mama.
Aku memang gak izinin Reina karena aku gak mau Reina dekat dengan Mas Nino.
Tapi aku juga kasihan liat Rena kesepian selama aku pergi.
Aku nurut kok, Pa. Padahal liburan ke villa kan seru.
Rena beneran mau ke villa.
Iya, Ma. Tapi aku gak mau maksa kok.
enggak ada mama izinin
Asik. Makasih ya, Ma. Aku dibolehin.
Agak kotor sepatunya.
Sini. Udah siap?
Pagi-pagi udah cantik.
Ya kan mau berangkat kerja.
Aku antar ya. Soalnya aku mau ke bengkel sekalian.
Oh, kamu ke bengkel?
Rencananya kan mau pergi mau cari Al.
Orderan customer, terus mungkin aku harus briefing lagi.
Beberapa pegawai aku, jadi semuanya ketika.
Meeting? Kalau aku ikut meeting, terus bagaimana saya mau
Jadi emang sengaja hari ini tuh nggak ada.
Namanya meeting, kita dikasih waktu untuk.
Prepare semuanya sebelum perjalanan. Jadi ketika perjalanan itu semua pekerjaan.
ketika perjalanan itu semua pekerjaan udah selesai semuanya
Bagus kalau gitu.
Jadi pas jalan itu badan udah bener-bener fit.
Kalau kamu ngomong fit sih.
Aku baik-baik aja, sayang.
Terus sempat hampir mau pingsan.
Untuk jaga kesehatan dan segala macam.
Karena kan kalau dipaksa buat berangkat juga.
Takutnya malah ngedrop.
Ya kalau gitu nggak usah dipaksain berangkat dong Andinnya.
Nanti daripada kenapa-kenapa gimana?
Tapi kan kamu tahu sendiri kan Andin gimana orangnya.
Kekeh, keras kepala.
Dari hasil pembicaraan kemarin sih.
Andin juga nggak ada ngomong perubahan jadwal berangkat.
Tetap sesuai dengan apa yang direncanakan.
Semuanya untuk pencarian Al.
Yaudah kalau gitu.
Nanti aku sempat mampir ke Pondok Pelita deh buat cek kondisi Andin.
Aku mau kasih tahu.
Kalau mama udah kasih aku izin camping.
Miss Kiki nggak punya nomornya Om Baik.
Kalaupun Miss Kiki punya juga.
Miss Kiki gak berani telepon om baik buat Reina.
Jangan bikin mama marah lagi.
Nah, itu Rena tahu.
Karena Miss Kiki kan gak mau bikin Mama Rena sedih lagi.
Biar nanti Opa Surya kasih tahu aku.
Ini serius Mbak Andin ngebolehin Rena.
Iya sayang, ini sebentar ya.
Sayang.
Assalamualaikum, Om Surya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf Om, Kiki ganggu Om Surya soalnya.
Ini Rena mau bicara sama Om Surya.
Halo cucu opa yang cantik.
Opa speakerphone ya, biar Oma juga denger ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kirain tadi siapa, ternyata cucu opa yang cantik.
Opa, bilangnya sama Om Baik ya.
Mama udah izinin aku buat camping rame-rame di villa.
Beneran? Mama udah izinin begitu?
Kasih tahu Om Baik ya.
Ya nanti Opa kasih tau Om Baik ya.
Opa boleh ngomong sama mama sebentar?
Mama, Opa mau bicara.
Ayo Cus, kita beresin baju.
Din, tadi Papa dengar dari Rena.
Benar kamu udah kasih izin?
Tapi aku minta tolong sama papa, tolong jagain Rena ya.
Jangan sampai Rena terlalu dekat sama Nino.
Iya, nanti Papa jagain.
Kamu tenang aja.
Ini tekanan darah kamu rendah banget loh.
Udah, kamu gak usah maksain pergi ke Sumatera ya.
Di sana kan medannya sulit.
Udah gak apa-apa.
Ini paling aku cuma butuh istirahat.
Hari 2 hari doang.
Makan yang banyak.
Pasti nanti aku juga sembuh.
Susah ya, Din ya.
Ngomong sama orang keras kepala kayak kamu.
Kamu makan yang banyak.
Terus vitaminnya juga diminum.
Telepon aku kalau ada apa-apa.
Ini beneran, Pak?
Ya, tadi Andin juga ngomong begitu kok.
Dia udah ngasih izin.
Alhamdulillah kalau begitu, Pak.
Biar aku siap siap.
Nanti kita ketemu ya, Pak.
Akhirnya bisa pergi sama Rena juga.
Aku baru dapat kabar.
Aku boleh pergi sama Rena besok.
Camping sekaligus juga nginep di villa.
Udah diizinin sama Mbak Andin.
Yaudah kamu nanti hati-hati ya.
Kamu baik baik di sana ya.
Dicek lagi siapa tahu.
Ada yang ketinggalan nanti repot.
Kamu udah gak ada yang ketinggalan?
Kiki sedih deh, Kiki padahal pengen ikut.
Ke villa aja sama kalian.
Kan di sini ada Uya.
Ambil lidih di atas pengki.
Di pohon paya ada ulet.
Jangan sedih buat Ayang Kiki.
Ada Uya yang selalu menemani.
Iya, Bu Andin, saya menghibur.
Hati-hati ya, Pa, Ma, semuanya.
Ya, mama terutama.
Kamu juga hati-hati ntar di sana ya.
Jaga diri kamu.
Tenang aja, makan ada Randy, ada Angga yang jagain aku, ada tim profesional juga.
Mama jadi nyesel deh.
Meminta kamu untuk membuka kembali pencarian ini.
Aku akan tetap mencari, Ma.
Dan aku akan tetap berusaha untuk nemuin mas al.
Ya, dan kamu harus janji ya sama mama, please.
Kita harus terima dengan.
Udah aja, udah.
Gak usah mikir yang aneh-aneh, yang penting mama have fun di sana.
Kabarin ya, kabarin mama ya.
Pulang dengan selamat.
Tolong jaga Rena ya.
Jangan lupa untuk obatin mama juga ya.
Kamu harus ingat ya, itu tanggung jawab kamu.
Kiki juga ya, Ki, tolong jagain Askara di saat saya nggak ada.
Iya, Mbak, dengan sepenuh hati.
Untuk masalah stok ASI saya juga udah stok juga ya.
Jangan sampai Askara kelaparan.
Jadi saat semuanya udah pada pulang, dia yang akan bantuin kamu.
Kalau dia akan kontrol terus.
Rena jangan bandel ya sayang ya. Jangan bandel sama Ancus ya.
Nurut sama Ncus, nurut sama Oma, nurut sama Opa Oma ya.
Titip semuanya ya.
Hati-hati semuanya, Pak.
Jangan lupa ya.
Jagain Rena.
Yaudah, Din, kita jalan.
Udah gak sabar.
Nggak ada yang ketinggalan, Papa.
Sebetulnya papa berat.
Papa minta kamu jaga diri kamu baik baik ya.
Om minta tolong kamu ya.
Tolong jagain Andin ya.
Selama Om gak ada.
Sering ke sini ya.
Udah gak usah khawatirin aku ya. Papa.
Fun di sana.
Aku akan baik-baik aja kok, Pa.
Jangan banyak pikiran, insya Allah.
Apa yang udah Al titip ke saya.
Saya akan berusaha untuk menjagain Andin.
Tolong juga ya, lihat liatin ya.
Tenang aja, kan ada aku juga yang jagain Andin.
Kamu hati-hati perginya ya.
Kenapa? Ada masalah sama lo?
Lo bilang sama Nino, jangan pernah ikut campur urusan gue.
Mana handphone gue dibuang.
Cuci motor juga lagi.
Selamat pagi semuanya.
Ya, sebelum berangkat saya mau briefing dulu sebentar ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini kita mau ke hutan pedalaman Sumatera.
Untuk misi pencarian pesawat Elang Indonesia yang menghilang beberapa waktu yang lalu.
Ya, saya di sini mewakili Bu Andin.
Dan meminta kalian semuanya.
Untuk bekerja keras.
Dalam mencari petunjuk ya.
Ya, kita tahu semuanya.
Kalau salah satu dari penumpangnya adalah Pak Lebaran.
Suami dari Bu Andin.
Setidaknya kita bisa menemukan puing-puingnya dahulu untuk mencari petunjuknya.
Membuka harapan buat kita.
Saya sangat tahu kalau ekspedisi ini akan sangat berat.
Jadi saya minta sama kalian semuanya.
Untuk mempersiapkan diri lagi.
Dari mental dan fisik kalian.
Sebelum berangkat ke sana ya.
Untuk logistik gimana? Sudah siap?
Alhamdulillah, Pak, logistik sudah dipersiapkan.
Dan sudah dimasukkan ke dalam mobil oleh tim.
Oh ya, oke. Terima kasih kalau gitu.
Berarti sekarang kita tunggu Bu Andin datang dan Pak Angga.
Oh, mereka sudah datang.
Maaf ya saya datang telat.
Baik kalau gitu.
Sebelum kita berangkat, alangkah baiknya kita berdoa dahulu.
Berdoa menurut kepercayaan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Din.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Terus aja terus.
Nak, kamu belum berangkat, Nak?
Belum, Pak, ini bentar lagi mau berangkat.
Di sana ramai banget ya.
Rena ceria banget loh. Nah.
Itu lihat.
Rena seneng banget jalan-jalan.
Nak, ada Randy nggak di situ?
Papa mau bicara sebentar dong.
Assalamualaikum, Pak Surya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tolong jaga baik baik ya di sana ya.
Oh, baik, Pak.
Amanah Bapak insya Allah akan saya pegang.
Amin, amin, insyaallah.
Ya udah kalau gitu. Terima kasih ya, Ren.
Andin, jaga diri kamu baik-baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada pengumuman penting.
Yang ingin saya beritahukan kepada kalian.
Ini masalah tentang pekerjaan kalian.
Dan sampai saat ini.
Pekerjaan kalian semua bagus.
Saya harus memberikan apresiasi untuk kalian.
Terima kasih, Pak.
Bagus aja belum cukup.
Selama kita masih muda.
Kita harus terus semangat.
Dan selalu bagus memperhatikan hal-hal kecil.
Dan karena itu,
Kalian tetap harus bekerja.
Tapi tidak di kantor.
Melainkan di villa pribadi saya di Puncak.
Nggak cocok kalian untuk healing-healingan.
Sekarang zamannya kerja keras dan kerja cerdas.
itu saja announcement nya
Membutuhkan sosok ayah.
Ah, yaudah kalau begitu pakai mobil gua aja ya.
Soalnya Michi mau ngantar sampai bandara.
Boleh, boleh, bro.
Kita berangkat sekarang ya.
Enggak, kamu tolong ambilin alat medis aku di mobil ya.
Mana bantalnya sih?
Ini supaya aliran darahnya bisa kembali normal.
Makanya kakinya harus lebih tinggi dari kepala.
Mana sini sini.
Kalian boleh tolong keluar dulu, saya mau periksa Andin.

biar gantiussy bantuin aja
kalau kondisi andin kayak begini sih gue yakin
Yakin.

Bu Andin juga gak boleh maksain.
Terus gimana ya, Pak?
Persiapan semua di sana tuh udah siap.
Semua alat yang dibutuhkan juga udah di checklist dan masuk bagasi.
Pak Zack juga udah siap untuk nungguin yang lain di sana.
kayaknya kita perlu bawa nini ke rumah sakit deh

Soalnya dia perlu diinfus.
Kalau di sini kan gak ada alatnya.
Kok udah nyampe. Udah nyampe.

jangan coba kalau salah satu analysis

j cooperating humananya
Jess, aku mau ke sana dong.
Wah, kita kan baru sampai.
Nanti dulu ya.
Biar.
Om Baik sengaja milih di sini.
Biar pemandangannya bagus.
Kalau pemandangannya bagus, yang datang ke sini pasti happy.
Lagi, 1, 2, 3.
Makasih ya, Om Baik.
Sama-sama, kamu seneng kan?
Ada gunung tutup awan.
Gunungnya tinggi banget kan?
Tuh, ketutup awan dikit.
Kan.
Oh.
Gue pengen tahu.
Dan video ini pasti Elsa.
Kondisi Andin gimana?
Orang gak sadar.
Dia ini kecapean fisik dan juga psikisnya.
Itu yang perlu kita observasi.
Oh ya, kita perlu kasih tau Om Surya nggak ya?
Mendingan gak usah deh.
Nanti kalau misalkan Om Surya tahu malah jadi khawatir yang ada.
Ya, kamu benar juga.
Lagian sekarang kan mereka juga lagi senang-senang kerja di villa.
Belum lagi kalau Andin sadar, kayaknya Andin juga nggak mau deh mereka tahu.
Benar.
Apa kita batalin aja ya?
Kepergian kita untuk ke Sumatera.
Kita harus tetap pergi ke sana.
Din, gak bisa dong, Din. Kamu tuh harus istirahat.
Please dengerin gue deh ya.
Jangan paksa ya.
Kondisi lo lagi bener-bener gak fit sekarang.
Jadi lo gak usah ikut.
Lu istirahat aja di Jakarta ya.
Ya, udah istirahat aja ya.
Kamu bangun dari kasur aja susah, gimana mau pergi ke Sumatera?
Ibu harus pulih dulu, Bu.
Ada aja ini.
Mau jalan ke sana tapi jadinya kayak gini.
Kalau nggak kayak gini kan pasti mungkin kita juga udah sampai.